Telkomsel sebagai perusahaan telekomunikasi digital terdepan di Indonesia.
Memastikan seluruh kesiapan infrastruktur jaringan broadband.
Hingga produk dan layanan unggulan dalam mendukung kesuksesan presidensi Indonesia di G20.
Telkomsel mengoptimalisasi kapasitas dan kualitas jaringan 4G LTE.
Dan memperluas cakupan jaringan 5G yang menjangkau sejumlah titik gelaran kegiatan G20.
Telkomsel menghadirkan kemudahan akses produk dan layanan bagi seluruh perwakilan delegasi dari mancanegara.
Telkomsel juga menghadirkan aplikasi G20 Connect.
Sebuah aplikasi informatif yang memberikan seluruh perkembangan terkini.
Dari kegiatan Presidensi Indonesia di G20.
Aplikasi G20 Connect ini juga memiliki fitur Panic Button.
Yang terkoneksi dengan kepolisian dan aparat penegak hukum lainnya.
Dengan tujuan memberikan rasa aman bagi para tamu negara, delegasi, serta media yang hadir di Bali.
Presidensi Indonesia dalam kegiatan G20 menjadi momen penting untuk menunjukkan komitmen kebangkitan dan kapabilitas bangsa Indonesia.
Telkomsel hadir terdepan dalam mendukung pemerintah untuk menunjukkan berbagai potensi.
Yang dimiliki. Komitmen tersebut diaktualisasikan Telkomsel.
Dengan menghadirkan ragam showcase, pemanfaatan teknologi jaringan terkini 5G.
Di berbagai rangkaian kegiatan G20.
Berbagai inisiatif dan upaya kolaboratif yang Telkomsel hadirkan.
Dalam mendukung kesuksesan perhelatan G20 di Indonesia.
Diharapkan dapat membuka berbagai peluang kolaborasi dan investasi yang lebih luas.
Sehingga dapat berdampak pada pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di masa mendatang.